Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pada 18-19 Maret 2022.
Sebesar 25 basis point menjadi 4,5%.
Suku bunga deposit facility juga turun.
Sebesar 25 basis point menjadi 3,75%.
Dan suku bunga lending facility turun.
Sebesar 25 basis point menjadi 5,25%.
Kebijakan moneter tetap akomodatif dan konsisten.
Dengan perakiraan inflasi yang terkendali.
Untuk menjaga momentum pertumbuhan ekonomi.
Sebagai kelanjutan dari sejumlah stimulus kebijakan.
Pada RDG tanggal 18 dan 19 Februari 2022.
Dan tanggal 2 Maret 2022.
Bank Indonesia kembali memperkuat bauran kebijakan.
Yang diarahkan untuk mendukung upaya.
Mitigasi risiko penyebaran COVID-19.
Menjaga stabilitas pasar uang dan sistem keuangan.
Serta mendorong momentum pertumbuhan ekonomi.
Melalui 7 langkah berikut ini.
Satu, memperkuat intensitas kebijakan triple intervention.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Sesuai dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Maupun pembelian SBN dari pasar sekunder.
Kedua, memperpanjang tenor repo SBN.
Dan menyediakan lelang setiap hari.
Untuk memperkuat pelonggaran likuiditas rupiah perbankan.
Yang berlaku efektif sejak 20 Maret.
Ketiga, menambah frekuensi lelang swap falas.
Atau FX swap tenor satu bulan.
3 bulan, 6 bulan, dan 12 bulan.
Dari 3 kali seminggu menjadi setiap hari.
Guna memastikan kecukupan likuiditas di pasar uang.
Yang berlaku efektif sejak 19 Maret.
Memperkuat instrumen term deposit valuta asing.
Guna meningkatkan pengelolaan likuiditas valuta asing.
Untuk menggunakan penurunan giro wajib minimum.
Sebesar 4% atau 3,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Yang telah diputuskan Bank Indonesia.
Untuk kebutuhan di dalam negeri.
Mempercepat berlakunya ketentuan penggunaan rekening rupiah.
Bagi investor asing sebagai underlying transaksi.
Sehingga dapat mendorong lebih banyak lindung nilai.
Atas kepemilikan rupiah di Indonesia.
Berlaku efektif paling lambat pada 23 Maret 2022.
Dari rencana semula 1 April 2022.
Memperluas kebijakan insentif pelonggaran GWM harian dalam rupiah.
Sebesar 50 basis point.
Yang semula hanya ditujukan kepada bank bank.
Yang melakukan pembiayaan ekspor import.
Dengan yang melakukan pembiayaan kepada UMKM.
Dan sektor sektor prioritas lain.
Berlaku efektif sejak 1 April.
Ketujuh.
Memperkuat kebijakan sistem pembayaran.
Untuk mendukung upaya mitigasi penyebaran COVID-19.
Dan memastikan kelancaran pengedaran uang.
Ketersediaan uang layak edar yang higienis.
Layanan kas dan backup layanan kas alternatif.
Agar lebih banyak menggunakan transaksi pembayaran secara non tunai.
Dengan menurunkan biaya sistem kliring nasional Bank Indonesia.
Yang dari perbankan ke Bank Indonesia.
Yang semula Rp600 menjadi Rp1.
Dan dari nasabah ke perbankan.
Yang semula maksimum Rp3.500.
Menjadi maksimum Rp2.900.
Berlaku efektif sejak 1 April 2022.
Sampai dengan 31 Desember 2022.